Selesai juga akhirnya semuanya. Semoga setelah ini Mbak Andin nggak akan pergi lagi dari rumah ini ya.
Ya. Amin. Ya semoga aja nggak ada lagi masalah antara Pak Bos dan Bu Bos. Udah capek tiap hari.
Mikirin masalah rumah tangga. Itu sekarang lagi berusaha untuk ngebuka accountnya Roy. Kalau misalkan mereka
Berhasil buka account itu, otomatis mereka tahu kalau aku pernah nelpon Roy di hari pembunuhan itu.
Mereka bisa curiga, Mas, sama aku. Terus jadi gimana? Makanya, Mas, sekarang aku itu mau
Coba untuk buka accountnya duluan, untuk amanin dari mereka. Tapi sekarang.
Handphoneku rusak, makanya aku mau pinjam sama Mama. Boleh aku pinjam ya, Ma? Mama nggak bawa.
Handphone mama charge lagi di kamar papa. Ya udah, Mama ambil dulu aja deh, Ma. Ya.
Please, Ma, tolongin aku. Ya udah. Ya udah, Mama ambil dulu deh. Iya. Ama, tapi jangan sampai ketahuan sama
Papa ya. Iya. Sebentar ya. Ini gimana ya? Gimana kalau Angga sama Michelle udah buka account?
Hari ini adalah hari yang terburuk dalam hidup gue.
Gue kehilangan Andin. Dia putusin gue. Dan Andin ngeliat gue selingkuh sama perempuan lain. Gue salah.
Gue salah banget. Andin ngeliat gue sama perempuan lain di hotel. Ya, gue ngelakuin.
Karena gue lagi stres juga di rumah. Gue lagi ada masalah sama teman-teman band gue. Dan
Pokoknya sekarang gue hancur banget. Tapi Andin sibuk terus. Well, 17 September 2016.
Adalah hari yang terburuk dalam hidup gue.
Sangat gue cintai.
Pas Roy bilang dia gak akan pernah melupakan hari tersebut.
Oke, bentar ya.
Well, 17 September 2016 adalah hari yang terburuk dalam hidup gua.
Sampai kapan pun, gue gak akan pernah ngelupain angka itu.
Apa jangan-jangan tanggal putusnya Roy itu adalah passwordnya?
Sepemikiran dengan gue.
Untung papa udah tidur.
Kita mau ke kantin, udah balik.
Iya, Pak, ini Mama balik cuma mau ngambil handphone, kan tadi lagi di charge.
Ya udah kamu istirahat aja ya. Nanti habis dari kantin aku balik lagi kok.
Semoga setelah ini Mbak Andin nggak akan pergi lagi dari rumah ini ya.
Ya, semoga aja nggak ada lagi masalah antara Pak Bos dan Bu Bos.
Udah capek tiap hari mikirin masalah rumah tangga Pak Bos.
Nah, Kiki selaku mewakili warga Pondok Pelita.
Kiki bisa tidur nyenyak.
Uya juga bisa tenang.
Kagak resah mikirin masalah Pak Bos mulu.
Habis ini Kiki tinggal fokusin deh urusan percintaan Kiki sama Mas Abdullah Randy sayang.
Ke laut nyari ikan patin, ketemunya ikan paus.
Hati-hati tekanan batin, kerjanya tiap hari ngalu terus.
Siapa yang ngalu ngomong aja kalau.
Tanda tak mampu.
Yah, sirik ikan kali.
Kita bongkar semuanya.
Handphone gue sekarang kita coba.
Kita masukin passwordnya ya.
Gak bisa juga.
Tanggal putus Roy sama Andin 7.
Coba sini aku yang coba.
Gak bisa juga nggak?
Aku coba pakai kombinasi huruf.
Tetep gak bisa juga nggak?
Terus gimana dong?
Roy, please kasih petunjuk, Roy, kasih petunjuk.
Sekarang gue harus hapus.
Data panggilannya dan ganti.
Passwordnya biar nggak akan ada.
Yang berhasil buka.
Untung gue duluan yang buka.
Dan gue juga udah hapus.
Bahkan gue juga udah ganti passwordnya.
Jadi Michelle dan Angga gak akan bisa.
Akses datanya Roy.
Sebentar, Ma, aku harus balikin.
Segala cara untuk menutupi.
Tapi justru hal itu membuat kamu.
Melakukan kesalahan-kesalahan baru.
Dan masalah yang baru.
Kapan kamu kuat hidup seperti ini?
Makasih ya.
Ma.